Jadi ini dinamakan dengan Curug Bidadari. Sangat indah sekali. Seperti namanya, Nyai.
Benar sekali nih, Mas. Indah sekali. Lebih baik sekarang kita masuk ke dalamnya. Kita harus berhasil.
Mendapatkan daun kecubung dewa untuk menyembuhkan Raka Walang Sungsang. Baiklah.
Mau apa kalian? Kami adalah empat prajurit wanita, anak buah Ratu Bidadari.
Ini juga sekaligus sebagai ujian untuk pertandingan kedua calon putra mahkota.
Dan itu juga akan menunjukkan siapa yang layak menjadi putra mahkota di.
Kerajaan besar Pajajaran, Rai Prabu. Mohon maaf.
Semuanya akan aku bereskan. Kamu tenang saja.
Punggawa, bagaimana pendapat kalian?
Kami.
Kita lihat siapa yang dapat menduduki jabatan putra mahkota.
Putra putra, lalu bagaimana dengan kalian?
Apakah kalian sanggup untuk mengemban tugas ini?
Insya Allah, aku akan menjalani tugas ini.
Aku pun, Ayahanda. Aku sanggup.
Kalian akan berangkat.
Dengan jumlah pasukan yang sama.
Sekali lagi Rai Prabu Siliwangi.
Aku hanya ingin menambahkan.
Kalau Raka Sancang Lodaya sebagai senopati tidak perlu memihak kepada siapa pun, Rai.
Lebih baik Raka Sancang Lodaya.
Bertugas di istana saja, Raka.
Karena kedua pangeran akan masing-masing dijaga oleh para penggawa istana Pajajaran.
Syekh Nurjati yang terhormat.
Balapati yang terhormat.
Aku mohon maaf, Rai Prabu.
Aku akan memilih guru Syenurjati.
Jadi ini dinamakan dengan Curug Bidadari.
Sangat indah sekali.
Seperti namanya, Nyai.
Benar sekali nih, Mas.
Sekarang kita masuk ke dalam, Nyai.
Kita harus berhasil mendapatkan daun kecubung dewa.
Untuk menyembuhkan Raka Walang Sungsang.
Kami adalah empat prajurit wanita.
Anak buah Ratu Bidadari.
Penguasa wilayah ini.
Dan kami tidak akan pernah membiarkan kalian memasuki wilayah ini.

Nyai.
saya akan mencari
Tolong izinkanlah kami untuk masuk ke dalam.
Kami hanya ingin mencari daun kecubung dewa.
Untuk menyembuhkan rakaku yang sedang sakit, Nyai.
Kami tidak peduli.
Itu bukan urusan kamu.
Aku mohon kepadamu, Nyai.
Kami datang ke sini dengan baik-baik.
Kami tidak punya niatan jahat sedikit pun kepada kalian.
Nyai, kami sudah bersusah payah untuk datang ke sini.
Tolong jangan biarkan perjalanan kami menjadi sia-sia, Nyai.
Izinkanlah kami untuk masuk ke dalam.
Jika kalian terus memaksa, kalian akan merasakan akibatnya.
Sudah aku bilang.
Kalau aku siluman sakti.
Tapi gimana coba tuh?
Tanggung jawab saya.
Ke Gusti Prabu Amuk Marugul.
Biarkan saja dia pergi.
Akhirnya aku bebas.
Sepertinya aku harus mengalah.
Agar aku bisa masuk ke daerah mereka.
Ha!
Janganlah kau melukai penduduk yang tidak berdosa.
Kian Santang. Bagus. Akhirnya kau muncul. Aku sengaja melakukan ini supaya kau datang ke tempat ini.